Berikutnya, Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya akan menjatuhkan sanksi bagi pengguna kendaraan di ibu kota yang kedapatan tidak lolos uji emisi.
Aturan ini direncanakan berlaku mulai 26 Agustus.
Selain memberikan teguran, petugas akan menerapkan sanksi tilang bagi pengguna kendaraan di Jakarta yang tidak lolos uji emisi.
Dalam penerapan sanksi tilang itu, petugas akan mengenakan denda Rp250.000 bagi pengguna kendaraan roda 2 dan Rp500.000 untuk pengguna kendaraan roda 4.
Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Latif Usman Rabu siang menyatakan kebijakan ini menjadi salah satu upaya mengurangi polusi udara.
Penilangan akan dilaksanakan bekerjasama dengan Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta.
Tahapan ini tentunya yang akan kita lakukan dari nanti sosialisasi.
Teguran, sampai dengan mungkin penilangan.
Nanti kalau penilangan masalah gas emisi ini adalah dari instansi terkait.
Nah, kami melakukan penilaian karena yang mempunyai alatnya kan dari mereka.
Dan kami akan melakukan membantu penilangannya.
Sementara itu puluhan kendaraan roda 2 dan 4 melakukan uji emisi di kantor Sudin Pemadam Kebakaran Kota Jakarta Utara pada Kamis siang.
Uji emisi juga dilakukan terhadap kendaraan Dinas Operasional Pemadam Kebakaran.
Ada sekitar 30.
Kendaraan dinas operasional yang dilakukan uji emisi.
Kegiatan uji emisi di Sudin Pemadam Kebakaran Kota Jakarta Utara ini hanya dilakukan pada hari ini saja.
Uji emisi di hari berikutnya akan dilakukan di sejumlah lokasi berbeda.
Kemudian ada untuk udara bersih.
Uji emisi, khawatir juga nggak Pak Makanya ikut uji emisi?
Ya, juga salah satunya juga.
Untuk proses uji emisi ini adalah yang diceknya itu adalah
Knalpotnya atau emisi gas buangnya.
Jadi nanti dari knalpot itu akan kita lakukan uji dengan menggunakan alat.
Tidak sampai 1 menit gitu.
Tidak sampai 1 menit, kecuali untuk yang solar ya.
Karena yang solar kan harus 3 kali pengujian.
Nanti baru kita dapatkan hasilnya.
Tapi kalau untuk yang bensin dan juga yang motor itu cukup hanya dimasukkan propnya ke dalam knalpotnya.